Berikutnya, Pemkot Jakarta Pusat merelokasi pedagang kaki lima di trotoar Pasar Senen ke Pasar Metro Atom Tanah Abang hari ini.
Hal ini dilakukan menyusul larangan berjualan di trotoar Pasar Senen.
Serah terima pedagang kaki lima dilakukan di lantai 4 Pasar Atom.
Para pedagang diterima langsung oleh Wakil Wali Kota Jakarta Pusat Irwandi.
Irwandi menyampaikan relokasi ini dilakukan untuk memfasilitasi PKL yang berjualan agar trotoar Pasar Senen rapi dan bersih.
Lebih lanjut ia menambahkan saat ini sudah ada 68 pedagang kaki lima dari total 106 pedagang yang menempati kios mulai hari ini.
Para pedagang ini diberikan fasilitas berupa gratis pembayaran uang sewa selama 6 bulan.
Sudah ada rekan saya Farhanisa Nasution yang saat ini berada di Pasar Atom Jakarta.
Selamat siang, Fani.
Fani, kalau tadi dapat informasi terkait dengan ada 100 lebih pedagang, baru 68 kurang lebih yang akan pindah ataupun direlokasi ke Pasar Atom.
Kira-kira Fani bisa menceritakan fasilitas apa saja, kemudian tanggapan dari para pedagang yang direlokasi terkait dengan kebijakan pemerintah Jakarta Pusat ini.
Silahkan dengan laporan Anda.
Selamat siang Yudi Yudawan.
Betul sekali bahwa memang hari ini baru saja selesai berlangsung acara serah terima.
Dan juga pengundian nomor lapak atau kios bagi pedagang kaki lima yang berada di trotoar Pasar Senen dan dipindahkan atau direlokasi di Pasar Atom Jakarta.
Dan saat ini acara sudah selesai, tapi tadi acara dimulai pada pukul 12 dan dibuka langsung oleh Wakil Wali Kota Jakarta Pusat, yaitu Irwandi.
Nah, Yuda, terkait fasilitas, jika Anda bisa lihat ini di belakang saya memang terlihat kios.
Tapi bukan inilah kios yang nantinya akan ditempati oleh para pedagang kaki lima yang baru saja direlokasi.
Ini adalah kios memang yang sudah ada sejak lama, kurang lebih sekitar 2 tahun yang lalu.
Sudah berada di sini dan fasilitas yang nanti akan didapatkan oleh para pedagang kaki lima yang baru direlokasi itu bisa Anda lihat di sebelah kanan saya.
Memang saat ini belum terlihat ada bangunan apa-apa, tapi kalau Anda bisa lihat di situ ada petak-petakan begitu.
Nah, petakan inilah yang tadi diserah terimakan langsung oleh Wakil Wali Kota Jakarta Pusat.
Yaitu Bapak Irwandi, kepada para pedagang kaki lima yang tadi juga hadir di acara pada siang hari ini.
Kalau Anda bisa lihat itu memang sudah ada nomor-nomor yang dibagikan dan dari nomor-nomor inilah nanti para pedagang bisa mengetahui di lapak yang mana mereka akan dipindahkan begitu, Yuda.
Dan terkait lapak yang sudah diserahkan ini tadi, betul di informasi yang Anda sampaikan bahwa hari ini ada 68 pedagang yang sudah direlokasi dan sudah mulai bisa menempati.
Lapak atau tempat mereka hari ini dari total 106 pedagang.
Di mana sosialisasi juga sebelumnya sudah disampaikan oleh Wakil Wali Kota Jakarta Pusat Irwandi Yusuf sebulan sebelum tanggal relokasi hari ini.
Dan itu berarti bahwa hari ini adalah hari terakhir.
Pendaftaran sudah resmi ditutup, itu artinya para pedagang yang belum terdaftar tidak bisa mendaftar lagi.
Dan jika pun nanti ada pendaftaran yang akan dibuka akan diinformasikan lebih lanjut.
nah terkait enam puluh delapan
68 pedagang yang sudah ada atau sudah bisa menempati lokasi hari ini, sisanya memang masih belum ada terlihat pedagang yang hadir tadi di sini.
Namun tadi kami sempat berbincang dengan wali kota atau wakil wali kota Jakarta Pusat Bapak Irwandi.
Beliau mengatakan bahwa para pedagang yang belum hadir hari ini dan juga belum datang ke sini itu bisa menempati kios mereka itu secara bertahap.
Dengan jangka waktu yang ditentukan.
Nah, terkait fasilitas lain yang akan didapatkan oleh para pedagang kaki ini.
Yuda, juga memang tadi di awal disampaikan bahwa 6 bulan gratis uang sewa bagi para pedagang kaki lima ini di sini.
Itu artinya bahwa mereka hanya dikenakan kewajiban untuk membayar listrik sesuai dengan keperluan mereka masing-masing.
Dan tadi juga terkait apa yang akan terjadi setelah 6 bulan, kami juga berkesempatan berbincang dengan Henry Manurung, yaitu manajer area 03 Jakarta Pusat.
Dia mengatakan bahwa memang pihaknya masih mengkaji apa yang akan didapatkan atau fasilitas.
Lain yang akan didapatkan oleh para pedagang kaki lima ini setelah 6 bulan masa pertama itu habis.
Nah, terkait tanggapan para pedagang ini menarik untuk disimak Yuda bahwa sudah hadir bersama saya saat ini Bapak Herbinson Sinaga.
Yang merupakan salah satu pedagang yang direlokasi hari ini. Selamat siang, Bapak Robinson.
Nah, Pak Robinson, ini kan hari ini hari pertama, begitu ya.
Dan boleh tahu Pak, setuju atau tidak sih sebenarnya adanya relokasi ini?
Ya, yang pastinya kami setuju.
Setuju. Nah, lalu bisa diceritakan Pak Robinson ini proses awalnya sehingga dari trotoar Pasar Senen untuk bisa berpindah ke sini itu seperti apa prosesnya?
Yang jelasnya dari Bapak Camat sama Bapak Lurah, kami yang diundang 2 minggu yang lalu.
Ya, 2 minggu yang lalu.
Itu tempat itu katanya harus disterilkan.
Jadi artinya karena ada perubahan perubahan apa?
Jadi lahan yang kami tempatin di trotoar itu katanya.
Pak Herbinson, ini kan Bapak sudah lama kan berjualan di trotoar Pasar Senen itu, sudah berapa lama dan kira-kira nanti pengaruhnya akan seberapa besar terhadap omset yang Bapak dapatkan nanti?
Ya, kalau omset sudah pasti berkurang lah.
Yang jelasnya waktu kami dagang di
Trotoar itu omset kami agak lumayan.
Mungkin kalau Solo udah pindah udah direlokasikan Pasar Baru.
Mungkin yang jelasnya omset kami pasti tidak seimbang dengan yang di kaki lima.
Pak Herbinson tadi juga sudah mendengar sendiri bahwa Wakil Wali Kota Jakarta Pusat Bapak Irwandi
Menyampaikan untuk 6 bulan tahap 6 bulan pertama ini mendapatkan fasilitas bebas begitu membayar uang sewa.
Nah, apakah sudah disampaikan sosialisasi terkait apa yang akan diberikan kepada para pedagang setelah masa 6 bulan lama ini selesai, Pak?
Kami minta para pedagang yang tergusur dari trotoar Pasar Senen.
Yang dipindahkan, direlokasikan ke Pasar Baru, kami belum ada informasi apa-apa.
Artinya kami pindah ke sini cuma dikasih tempat.
Tapi kami yang pastinya kami minta tolong pada Pak Camat sama Pak Wali Kota sama Lurah.
Kami karena kami membutuhkan dana di sini.
Kami selama 2 minggu, ya, kami tidak boleh dagang di situ, kami tidak ada lagi apa-apa.
Jadi kami dipindahkan, kami belum punya apa-apa, nggak ada modal.
Jadi kami dikasih fasilitas tapi kami nggak bisa berjualan karena modal kami nggak ada.
Berarti harapannya apa, Pak?
Nah, kalau harapan kami sama Bapak Wali Kota, sama Bapak Camat, sama Bapak Lurah, kami minta tolong.
Kami minta tolonglah, kami para pedagang kaki lima untuk dibantulah masalah dana.
Artinya ya dari simpan pinjam, koperasi, apa kek, kami biar bisa kami dagang di situ.
Buat apa kami dikasih tempat, tapi kami yang jelasnya kami udah nggak ada dana lagi.
Soalnya kami udah 2 minggu kami menganggur.
Nggak ada dana lagi kami.
Kami tolong dibantu kami lah untuk bisa kami dagang.
Semua masalahnya kami pindah ke direlokasikan ke.
Ke gedung ini kami jelasnya pakai dana.
Jadi kami minta kebijaksanaan Bapak Wali Kota sama Bapak Camat sama Bapak Lurah lah.
Ya, baik, terima kasih Pak Herbinson atas bincang-bincangnya. Kita harap.
Semoga aspirasi Bapak bisa tersampaikan ya.
Ya, demikian Yuda tadi perbincangan bersama salah satu pedagang yang memang hari ini.
Baru pertama kali mengunjungi lokasi ini dan juga bisa menempati.
Di mana dia mengatakan bahwa setelah 2 minggu dilarang untuk berjualan di trotoar,
Tidak ada dana yang diberikan sehingga mereka juga tidak memiliki modal begitu katakanlah.
Untuk memulai usaha baru di tempat yang baru disediakan di Pasar Atom ini.
Dan terkait hal itu juga tadi disampaikan bahwa memang saat ini masih dikaji.
Apa yang nantinya akan diberikan, fasilitas selanjutnya yang akan diberikan kepada para pedagang.
Yang direlokasi ke Pasar Atom ini.
Yuda, kembali ke Anda. Baik, terima kasih Farhanisa Nasution untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas.